Ya, tensi politik dan keamanan di ibu kota terus meningkat menjelang aksi 2 Desember besok.
Namun polisi dan pihak pengunjuk rasa telah sepakat mewujudkan aksi damai dan aman demi keutuhan bangsa.
Menjelang pelaksanaan aksi damai 2 Desember, beragam informasi yang meresahkan publik beredar.
Sebut saja agenda makar yang mungkin diselipkan dalam aksi tersebut.
Dan perbincangan di media sosial yang mengarah pada kebencian.
Namun kekhawatiran tersebut setidaknya bisa diredam oleh kesepakatan antara Polri dan pihak pengunjuk rasa.
Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI pada Senin lalu.
Hal ini menimbulkan optimisme aksi damai akan berlangsung tertib dan tidak anarkistis.
Kesepakatan itu pun diapresiasi sejumlah pihak, termasuk pemimpin Majelis Pemusyawaratan Rakyat.
Mereka berharap aksi damai esok bisa menjadi momentum pembuktian.
Masyarakat Indonesia saling menghargai perbedaan.
Mari kita jadikan momentum untuk membuktikan pada seluruh kita.
Bahkan dunia, bahwa Indonesia yang mayoritas Muslim.
Kita buktikan Muslim yang moderat, Islam yang rahmatan lil alamin.
Oleh karena itu, mari saling menghormati, menghargai dalam kebinekaan kita.
Untuk mengamankan jalannya aksi.
Sekitar 22 ribu petugas gabungan dikerahkan.
Mereka yang bertugas di area aksi tidak akan dilengkapi senjata.
Petugas kepolisian ataupun prajurit TNI yang bersenjata hanya disiagakan di lokasi vital lain.
Tidak ada. Pasukan yang ada di sekitar tempat melayani, mengamankan kegiatan doa dan zikir.
Tidak dilengkapi dengan senjata.
Saya ulangi, tidak ada kapasitas.
Namun yang di luar ini, yaitu yang berada di
Perumahan yang rawan kira-kira akan terjadi hal sesuatu yang tidak diinginkan.
Seperti penjara itu dilengkapi.
Itu pun bila terpaksa dilakukan.
Itu hanya peluru hampa dan karet.
Unjuk rasa merupakan hak konstitusi warga yang diperbolehkan undang-undang.
Namun pelaksanaannya harus sesuai dengan aturan dan tidak berpotensi memecah belah bangsa.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Suhu politik dan keamanan ibu kota terus berekskalasi, aparat keamanan dan pemerintahan terus giat melakukan koordinasi dan konsolidasi demi menjamin.
Kota khususnya harus menyikapinya. Untuk mengulasnya malam hari ini sudah hadir di
Prime News, Kombes Pol Martinus Sitompul, Kabag Penum Divhumas Polri. Selamat malam, Pak Martinus. Terima kasih sudah hadir, Pak Martinus. Kemudian ada Pak Adrian Totohari yang merupakan Ketua PP Muhammadiyah.
Pak Adrianto Tohari.
Malam ini kita tidak bicara Golkar, Pak.
Kemudian ada Muradi, pengamat politik pertahanan dan intelijen.
Saya akan langsung mulai ke Pak Martinus terlebih dahulu.
Pak, jadi bisa dijelaskan lagi, ini disebut aksi super damai.
Sudah ada kesepakatan.
Untuk merefresh lagi orang-orang yang saat ini menyaksikan perbincangan kita, dialog kita.
Malam hari ini.
Jadi kesepakatan apa saja Pak yang sudah dicapai waktu itu antara Kapolri dengan GNPF?
Sebagai salah satu penggagas aksi ini.
Ya, ada beberapa kesepakatan ya.
Di antaranya bahwa Polri dalam hal ini Polda Metro Jaya, kemudian Kodam Jaya, dan kemudian.
Pemerintah DKI akan membantu dalam hal fasilitas untuk kegiatan ibadah.
Kemudian yang kedua, polisi dan bersama sama dengan dari GNPF.
Untuk melakukan satu kegiatan bersama untuk mengawasin.
Yang ketiga, kegiatan ini adalah kegiatan ibadah.
Ya, isinya adalah doa, zikir, kemudian tausiah, dan kemudian juga sholat berjamaah ya.
Dan kemudian yang berikutnya disepakati pula nanti sekitar pukul 13.00 selesai sholat Jumat.
Kemudian bisa kembali.
Setelah sebelumnya disapa dulu oleh pihak dari.
Setelah sholat Jumat diharapkan bisa kembali, maksudnya ini sudah bubar.
Ya, sudah bubar ya.
Dari pihak Polri sendiri tadinya menyampaikan untuk pukul 16 lah paling lambat.
Tapi dijanjikan pukul 13 sudah bisa.
Jadi peserta aksinya sendiri menyatakan pukul 13 sudah akan membubarkan diri.
Sudah akan membubarkan diri.
Baik, Pak, itu kan nanti ada tausiah. Nah, apakah aksi ini sebenarnya ibadah?
Doa, zikir, kemudian tausiah tadi.
Jadi tidak ada tuntutan-tuntutan karena sebelumnya kan kalau kita dengar.
Kenapa ada aksi ini sebenarnya adalah meminta terkait kasus Ahok.
Mengawal proses hukum Ahok terkait dengan penodaan agama.
Untuk menahan yang kita dengar, yang media dengar seperti itu.
Nah, yang besok ini kesepakatannya seperti apa? Tidak boleh ada seperti itu?
Ya, mungkin bisa saja disampaikan hal seperti itu, tapi kan dalam kaitannya ini kan proses hukum sudah berjalan.
Dan kemudian sudah sampai di kejaksaan.
Kejaksaan sendiri menyatakan sudah ada di pengadilan karena sudah diterima dan sudah dimulailah penuntutan.
Proses penuntutannya sudah dimulai, sedang ada penyusunan.
Nah, tentunya dalam hal ini pihak Polri ingin mengatakan bahwa untuk kasus hukum itu sendiri.
Itu sudah berjalan dan sudah selesai di pihak polisi.
Hari ini kan makanya dilimpahkan kan kemudian ke kejaksaan.
Tetapi untuk konteks aksi besok itu, apakah dalam kesepakatan itu ada larangan?
Meneriakan tuntutan-tuntutan ataupun karena kalau kita tahu tausiah ini kan bisa juga masuk.
Pesan pesan itu adakah batasannya tidak boleh, dilarang, ataukah bebas saja?
Kita tidak sampai ke sana ya, untuk membatasi ya, untuk membatasi mengatakan apa pada saat melakukan tausiah.
Kita tidak batas.
Karena khawatirnya kan beda tipis ketika tidak bukan sebuah aksi unjuk rasa, tapi kemudian ada tetap melakukan seperti itu kan artinya sama.
Atau memang itu dibebaskan saja?
Saya kira memang itu dibebaskan ya.
Dan tentu dalam hal ini jangan sampai memberikan satu informasi informasi yang salah tentunya.
Kemudian memprovokasi untuk katakanlah bisa menjadi sebuah pelanggaran hukum di lokasi lokasi.
Kita ketahui kan itu akan sangat banyak umat yang hadir ya, masyarakat yang hadir.
Dan tentu pengawasan dari masing-masing kelompok yang ada itu juga penting.
Di situlah kita bekerja sama.

Karena kemampuan keterbatasan personil Polri.
Nanti kita mendorong mereka yang membantu melakukan pengawasan masing masing umat yang hadir nanti.
Dari Muhammadiyah sendiri bagaimana, Pak?
Tohari, Anda melihat aksi 2 Desember besok ini, apakah berharap berbeda konteksnya dengan 4 November lalu atau bagaimana?
Ya, kalau Muhammadiyah sendiri kan berada pada posisi.
Bukan penggerak unjuk rasa ini.
Tetapi Muhammadiyah memahami gerakan ini dilakukan sebagai kelanjutan dari 4.11 gitu.
Nah, maka dari itu semua pihak ya diharapkan dapat menjaga berlangsungnya unjuk rasa ini.
Secara damai sesuai dengan klaim namanya kan, super damai. Super damai.
Dan karena itu sudah merupakan suatu kesepakatan seperti tadi Pak Martinus sudah sampaikan.
Antara pihak keamanan, dalam hal ini Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Dan penanggung jawab unjuk rasa.
Karena memang penanggung jawab itu kan yang memang mengorganisasi unjuk rasa ini.
Dan kemudian memberitahukan kepada.
Pihak keamanan dan kemudian terjadi interaksi, dialog, kemudian mencapai kesepakatan-kesepakatan.
Ya, sebuah pihak diharapkan dapat menjaga kesepakatan itu dan juga menjaga itu, pihak yang lainnya lagi juga diharapkan untuk jangan terlalu mendramatisasi.
Jadi ini kan kadang-kadang kan ada dramatisasi ya, dilebih-lebihkan, agak exaggerate gitu.
Maksudnya seperti apa?
Misalnya dikatakan aksi ini akan mencederai NKRI, akan mencederai kebinekaan, bahkan juga ancaman bagi Pancasila dan sebagainya. Kan.
Itu terlalu dramatis gitu kan.
Nah, pandangan pandangan atau penilaian penilaian yang terlalu dramatis itu juga bisa memicu kesepakatan yang sudah baik tersebut.
Jadi rusak.
Nanti ketika di lapangan menjadi berubah.
Karena kalau seperti itu kan nanti tadi seperti Pak Martinus sampaikan, ada dalam mata acara itu kan ada pidato yang disebut dengan tausiah.
Nah, jika ada penilaian-penilaian atau assessment yang terlalu dramatis.
Nanti yang akan bertausiah, berpidato kan biasanya merespon kan.
Kalau sudah jadi satu pihak mencurigai secara dramatis.
Satu defensif.
Ini merespon defensif atau menyerang balik dan sebagainya.
Dalam sebuah lautan massa yang sangat besar itu kan yang kemudian berlaku itu kan psikologi massa juga.
Kita tahu psikologi massa itu psikologi.
Sulit dikendalikan ya?
Bisa bukan sulit dikendalikan.
Tetapi dalam suasana masa.
Berkumpul begitu besar, panas, ada kelelahan, ada kecapean.
Itu kan gampang ya.
Tersulut oleh agitasi agitasi.
Yang sebetulnya agitasi itu tadi sebetulnya kan merespon dari kecurigaan kecurigaan yang terlalu dramatis.
Dan karena itu menurut Jadi pihak yang diharapkan menjaga kesepakatan ini tidak hanya mereka yang besok melakukan aksi di Monas.
Semua pihak.
Ya menempatkan itu secara proporsional saja.
Ya tentu pasti ada ya.
Ada dimensi dimensi politiknya.
Tetapi juga maka saya juga tidak melarang atau bukannya tidak setuju dengan penilaian penilaian, evaluasi evaluasi atau segala macam.
Tetapi jangan ada dramatisasi.
Jadi ya unjuk rasa dalam sebuah negara demokrasi.
Unjuk rasa itu merupakan hak.
Tapi unjuk rasa ada aturan aturannya.
Jangan sampai anarkis, menimbulkan kekecauan.
Satu sisi menjaga itu.
Sisi yang lain yang tidak ikut aksi ini jangan menilai ini sebuah anti kebinekaan begitu ya.
Tapi ini sebenarnya sebuah upaya untuk mengawal proses hukum tadi misalnya.
Dorongan dari masyarakat.
Maksudnya seperti itu ya.
Jadi supaya tidak saling tersulut ya Pak.
Baik, kita akan bicara lebih lanjut.
Aksi ini kemudian bisa kemudian bergeser menjadi disebut aksi superdamai.
Apakah ini keberhasilan dari Presiden Joko Widodo menjalin konsolidasi politik, safari-safari ke beberapa elit-elit politik yang dilakukan secara intens beberapa waktu terakhir ini?
Kita akan mengulasnya saat lagi.
tetaplah di cnn indonesia prime
tentang aksi superdamai
tentang aksi superdamai
tentang aksi superdamai
tentang aksi superdamai
tentang aksi superdamai
Baik, ketika besok tetap bisa berjalan aksi.
Kemudian berganti menjadi aksi super damai.
Dilokalisir di kawasan Monas.
Tidak mengganggu kepentingan umum masyarakat yang lain.
Jadi Anda warga Jakarta tidak perlu.
Khawatir karena sudah ada jaminan dari kepolisian.
Tidak akan akses publik terganggu dalam aksi Superdamai 2 Desember besok.
Tapi apakah ini memang menjadi sebuah keberhasilan Presiden Joko Widodo yang kita lihat beberapa waktu terakhir ini?
Begitu intens menjalin konsolidasi politik dengan sejumlah elit elit politik.
Baik dari pemimpin pemimpin partai yang tergabung dalam koalisi pemerintahan.
Maupun pemimpin partai yang menjadi oposisi selama ini.
Bang Muradi, Anda menilainya seperti apa? Ya, keberhasilan Presiden.
Ada empat hal. Yang pertama memang ini luar biasa.
Jadi ada infrastrukturnya dikerjakan, suprastruktur dikerjakan juga.
Katakanlah Pak Jokowi menggalang, mengkonsolidasi di level politik.
Sementara kemudian di level operasional teknis, Pak apa namanya Kapolri.
Mencoba untuk kemudian memilah.
Kalau saya menyebutnya ada empat kepentingan.
empat sebelas ya kemarin
Yang pertama itu memang kepentingan politik dua ribu.
Yang kedua memang ada raka-raki tadi.
Terus yang ketiga juga ada kelompok.
Raki mungkin bisa dijelaskan.
Itu kayak turisme dan sebagainya.
Nah, yang ketiga itu adalah kelompok yang kemudian memang ingin memanfaatkan momentum.
Nah, momentum itu kan sebenarnya sedang mau coba dijaga terus.
Nah, yang terakhir, teman-teman memang ingin penegakan hukum.
Nah, jadi ya sekarang itu pemilahannya kalau dalam saya dalam bahasa udah hampir satu bulan ini.
Yang ingin penegakan hukum itu pelan pelan bergeser keluar.
Nah, tinggal kita lihat.
Ada tinggal dua yang kemudian pertama adalah yang masih tanda kutip ngeyel bahwa perlu polisi menahan dan sebagainya.
yang kedua adalah memang teman teman yang punya kepentingan politik dua ribu tujuh belas dua ribu delapan belas
Ini yang masih bertahan?
Jadi katakanlah kalau sekarang kemudian dijaga terus momentumnya, maka yang pasti target utama bahasa saya paling mungkin juga menjadi salah satu pertanyaan serius.
Kok untuk urusan Ahok yang di Jakarta itu dari mulai Aceh, Papua datang ke sini.
Pertanyaan berikutnya ada apa?
Toh pada akhirnya misalnya katakanlah kalau polisi misalnya sudah mengerjakan itu dan Kejaksaan Agung juga sudah melempar ke pengadilan, ya di.
Alasan penodaan agama itu tidak bisa masuk akal maksudnya?
Masuk akal, tapi kan.
Dari Aceh sampai yang tadi Anda sebutkan.
Prosesnya buat saya kan itu adalah ada yang disebut sebagai pengawasan tadi.
Publik begitu sudah diproses, ditersangkakan.
Saya sih punya catatan bahwa sejak katakanlah zaman Pak Arswendo sampai hari ini tidak pernah kejadian misalnya penistaan agama itu lolos.
Artinya memang kalau kita percaya sama polisi, sama penegakan hukum dengan pemerintah, maka sebenarnya itu bisa kemudian reduce ya.
Katakanlah misalnya besok cenderung kemudian menegaskan saja bahwa karena kan sudah dijadwalkan bahwa aksi besok adalah aksi yang kemudian damai dan sebagainya.
Menurut Anda kira-kira dengan analisis yang evaluasi yang 4 November ketika ada 4 unsur tadi, ketika sekarang sudah ada yang menarik.
Dua tadi ya.
Tinggal dua saja.
Artinya apakah kemungkinan tidak akan sebesar 4 November?
Atau bagaimana secara kuantitas?
Nah, yang kedua ini menyangkut soal apa namanya target politik.
Sudah lagi bicara, saya menyebutnya sebagai kalau ini kemudian masih apa namanya, katakanlah skema yang di Monas Pak Martin.
Kamu bayangkan saya itu konser ini.
Ada panggung besar, ada panggung kecil.
Nah, yang tadi tanya sama Mas Indra adalah yang kemudian kita khawatirkan sebenarnya di panggung kecil.
Di mana kemudian mereka melakukan orasi-orasi yang kemudian memenuhi tuntutan yang sama.
Bukan, kalau tahu siapa.
Ada panggung kecilnya.
iya ada panggung kecilnya
Bisa jadi mereka panggung yang kemudian secara darurat dibikin di atas mobil dan sebagainya.
Itu yang buat.
itu masih memungkinkan ada terjadi ya
Karena memang situasinya kan mungkin dengan ratusan.
Tapi artinya dampaknya tidak akan signifikan dong kalau begitu?
Iya, tapi dalam konteks misalnya pasca sholat Jumat.
Misalnya kalau jadi Pak Martin misalnya buruh juga misalnya kemudian turun.
Maka ada kemudian provokasi yang saya dalam bahasa saya itu adalah perlu juga kemudian diantisipasi.
Nah, yang ketiga, ini menyangkut soal misalnya adalah.
Konsolidasi antara teman-teman di polisi dengan TNI.
Kalau saya bilang bahwa aksi besok itu bukan cuma polisi yang tanggung jawab.
Tapi juga TNI.
Jadi katakanlah misalnya tanda kutip bisa jadi terjadi apa-apa.
Yang kita tanya adalah dua.
Polisi dan TNI.
Katakanlah panglima dengan Kapolri.
Karena ya memang mereka yang kemudian menginisiasi sejak 4.11 sampai hari ini.
Katakanlah kemarin tanggal 30 November kan.
November kemarin.
Itu kan terjadi masih besar.
Kan itu diinisiasi oleh tanda kutip oleh Panglima.
Sekarang pun juga hal yang sama.
Artinya panglima akan hadir juga.
Jadi ini memang pertaruhan besar buat Pak Kapolri yang memang menginisiasi aksi yang sejadah panjang.
Menjadi kemudian hanya di Monas.
Dengan kemudian dukungan dari teman teman di TNI.
Pak Martinus, artinya tadi bisa mungkin Anda tanggapi soal panggung kecil.
Kemungkinan panggung panggung kecil yang kemudian ada agenda lain itu bagaimana kemudian menanganinya, Pak?
Dalam pembicaraan, dalam kesepakatan itu kan memang sudah tidak ada lagi.
oke jadi terpusat
Kemudian nanti di.
Panggung besar.
Kemudian ya kalau misalnya ada.
Ada yang manfaatkan begitu.
Kita akan sampaikan lah.
Karena kita kan bergabung nanti itu dengan dari timnya yang GNPF untuk sama-sama memberitahukan, mengingatkan untuk supaya tidak ada panggung-panggung kecil lagi.
Bagaimana dengan kemungkinan ada aksi juga para buruh yang menurut ketua dari KSPI-nya sendiri itu tetap akan melakukan aksi besok?
Informasinya di balai kota.
Ya, sampai saat ini memang sedang dibangun.
Komunikasi ya untuk supaya tidak jadi ya.
Kita sendiri memang ada pemberitahuan, tapi kita tidak memberitahukan.
Tidak memberikan STTP, surat tanda terima pemberitahuan ya.
Artinya bahwa kita tahu ada kegiatan itu, tetapi dalam hal ini kita lebih fokus kepada pengamanan kegiatan ibadah ini sendiri.
Saat ini masih berlangsung terus komunikasi untuk.
Tapi masih akan berlangsung besok yang untuk teman teman buruh ini?
Ya, sampai saat ini tadi informasi yang saya terima.
Tetapi kita masih terus berupaya untuk di lain waktu saja.
Oh, maksudnya merubah saja, meminta.
Jadwalnya tidak besok ya.
Oh, itu apa namanya berdiskusi ya, bukan keputusan dari kepolisian?
Ya, kalau kita tidak.
kalau memberi izin atau tidak memberi izin itu
Karena ini bukan soal izin, kalau dia hanya memberitahukan.
Nah, kemudian kita memberikan, setelah kita berdiskusi, kita dengar mereka korlapnya siapa, atributnya yang dipakai apa, alat peraganya apa, berapa jumlahnya, setiap 100 orang itu siapa yang memimpin.
Itu dalam diskusi kita.
Ternyata dalam diskusi itu kita mengatakan bahwa ya kami tahu bahwa Anda akan melakukan kegiatan, tapi kami tidak akan mengeluarkan surat tanda terima pemberitahuan.
Artinya bahwa ya silakan kalau kamu mau melaksanakan ada apa apa tanggung resiko sendiri gitu ya.
Karena kita tidak melakukan pengamanan.
Namun sebaliknya di dalam kita ya, kita berupaya untuk bagaimana tidak terjadi besoknya.
Tidak terjadi agar maksudnya jangan.
Ya, mereka tidak hadir.
itu sudah dulu begitu ya
ya itu sudah dulu ya
Baik, Pak, kalau kemudian soal isu makar yang pernah didengungkan oleh Kapolri.
Ini kan sampai sekarang kan belum dicabut nih.
Oh, tidak ada ternyata makar misalnya atau bagaimana?
Nah, menjelang besok itu masih ada tidak sebenarnya indikasi indikasinya?
Ya, kita lihat di 411 kan ada yang kita 9 orang yang ditangkap ya.
Yang dalam kaitan mereka mengirim, merekrut yang dia berafiliasi kepada Bahrul Naim, orang ISIS ya.
Nah, itulah yang kita sebut itu bahwa itu adalah makar ya.
Potensi itu ada ya, dan terbukti di 411 ada mereka 9 orang dan kemudian kita lakukan penangkapan penindakan.
Dan kemudian beberapa kaitan dengan aksi teror juga yang di Majalengka ada 4 orang dengan bahan-bahan yang daya ledaknya cukup high eksplosif.
Itu kita lakukan upaya pencegahan dengan menangkap mereka.
Itu kan bisa saja.
Untuk yang 2 Desember besok?
Ya, potensi sampai.
Indikasinya masih ada?
Masih informasi yang diterima untuk dari intelijen?
Perkiraan keadaan bagi kita sampai kepada yang sangat kontingensi.
Karena ini kan kerumunan ya, crowd ya, kemudian dan jumlah umat yang sangat besar.
Tentu potensi adanya satu gangguan keamanan itu kami inventarisir.
Sampai kepada nanti cara bertindak kami nantinya tentu kita pilih.
Untuk katakanlah untuk bisa mencegah.
Jangan sampai korban bertambah misalnya.
Seperti kemarin yang empat.
Tentu itu kan kita lokalisir itu.
Lokalisir, tidak semua aparat tidak menyerang, ya bertahan.
Kemudian yang melakukan upaya upaya penangkapan juga dari personil lainnya.
Tidak mereka yang berhadapan langsung.
Oh begitu ya.
Jadi model model dan teknik teknik pengamanan itu terus kita perbaiki perbaiki.
Dan kita tentu ingin mendapatkan satu katakanlah pengamanan yang menyenangkan semua pihak ya.
Dalam istilah kami, kami katakan ini adalah pelayanan.
Baik, kekhawatiran soal makar seperti itu tadi bagaimana menurut Anda, Pak?
Ketika dilekatkan akan bisa menunggangi sebuah aksi seperti ya katakanlah 4 November lalu, kemudian besok 2 Desember ini.
Ya, sebuah gerakan massa sebesar itu.
Kan hanya mungkin digerakkan.
Dengan suatu keyakinan, suatu keimanan.
Maka saya tadi katakan berlebihan kalau melihat peristiwa tersebut semata mata dari perspektif politik.
Tapi juga berlebih lebihan kalau mengatakan bahwa dalam unjuk rasa dengan masa sebesar itu tidak ada politiknya sama sekali.
Itu juga dua-duanya saya rasa berlebihan.
Bagaimana harus melihat?
Maka tadi saya katakan bahwa harus melihat peristiwa yang sangat besar ini secara proporsional kan.
Melihatnya secara proporsional.
Kalau orang memahami makar, makar itu kan kudeta ya.
Pengambilan kekuasaan secara tidak konstitusional.
Sebuah pemerintahan yang sah yang dipilih melalui pemilu.
Bahkan pemilu secara langsung.
Dan karena itu memiliki legitimasi dan keabsahan politik yang nyaris mutlak ya.
Nah, itu pengambilan kekuasaan yang tidak sesuai dengan jadwal demokrasi.
5 tahunan, yaitu makar.
Yang sangat susah dipahami adalah ketika yang dicurigai sebagai pelaku makar itu adalah orang-orang sipil.
Apa lalu kalau demo ini misalnya nanti 3 juta lalu berhasil masuk di istana, mengambil istana itu lalu kekuasaan itu sudah terambil alih.
Kan tidak kan.
Itu kan cuma simbol-simbol kekuasaan saja atau menduduki itu untuk apa.
Tapi biasanya pengertian makar itu ya pasti di belakangnya ada militer.
Biasanya seperti itu ya?
Oh iya, karena namanya kudeta itu kalau nggak militer pakai apa begitu kan.
Nah, bahwa di antara yang hadir itu.
Punya kepentingan yang.
Ada kepentingan kepentingan politik, misalnya ada yang ingin mendelegitimasi.
Pemerintahan ini mungkin memberikan isyarat isyarat tertentu pada pemerintahan ini supaya hati hati, be alert ya.
Itu mungkin saja ya.
Karena ini kan pemerintah itu kan membuat kebijakan kebijakan.
Dan kebijakan-kebijakan pemerintah, bahkan juga kebijakan-kebijakan publik bisa saja menimbulkan ketidakpuasan, kekecewaan, dan sebagainya.
Orang kan juga melihat kan misalnya loh bagaimana ini angka Gini rasio yang menunjukkan kesenjangan ekonomi sampai 0,4.
Tentu kalau orang melihat secara objektif kan dan tidak nihilistik gitu kan.
Namanya 041 kan angka itu kan tidak melompat dari tadinya misalnya dua.
Begitu masuk pemerintahan Jokowi langsung.
Nah, tapi ini kan sebuah akumulasi ketidakpuasan dari pemerintah-pemerintah sebelumnya.
Nah, lalu kemudian menimbulkan orang bersikap lebih kritis.
Kadang-kadang kritisnya itu over, over, over kritis.
Ibarat orang memutar radio.
Ada yang memodal keras sekali.
Ada yang ini.
Jadi orang-orang yang memutar radio terlalu keras ini juga jangan.
Serta merta diberikan tudingan tudingan atau penilaian penilaian makar, itu politiknya.
Atau juga tudingan-tudingan yang terlalu ideologis gitu loh.
Terlalu ideologis itu ya ini masalah kekecewaan atau ketidakpuasan terhadap kebijakan-kebijakan pemerintah kan.
Kan nyatanya ada yang tertinggal secara ekonomi kan.
Presiden sendiri kan juga menunjukkan bahwa Bu Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Ketika berkunjung ke PP Muhammadiyah juga menyampaikan.
Artinya kan ini sebuah statement yang resmi, yang ofisial.
Yang juga menunjukkan kepada kita terjadinya kesenjangan.
Artinya kan kita bisa memahami bahwa memang banyak, setidak-tidaknya cukup besar ada orang-orang yang kecewa.
Tapi bukan berarti maksudnya tidak harus.
Berarti kemudian makar lalu atau ideologis itu terlalu jauh.
Orang kecewa dengan kebijakan pemerintah, jangan lalu kemudian di langsung di apa itu di judge.
Sebagai mau merusak apa mengganti Pancasila dan sebagainya.
Ini juga itu yang saya maksudkan seperti.
Tapi kajiannya akan seserius apa sih Pak Muradi?
Apakah memang katakanlah tadi sudah ditangkap waktu 4 November ada beberapa orang dari jaringan Bahrun.
Naim bahkan masuk di 411 itu.
Sesignifikan itukah bisa masuk ataukah memang ya karena menunggangi masuk saja sebenarnya?
Akan seberdampak apa sih?
Nggak ada kekhawatiran soal itu. Nanti kita ulas, kita tahan dulu ya.
Kami masih akan segera kembali.
Baik, sebelum kita berbicara bahwa besok aksi itu super damai, benar-benar terwujud secara damai atau tidak.
Seberapa signifikan sih kalau memang misalnya ada.
Ada yang menunggangi itu akan bisa berhasil di aksi besok.
Menurut Anda kajian secara intelijen.
Beberapa hal misalnya terkait dengan misalnya Arab Spring ya, yang gagal dan yang berhasil.
Itu kan dimulai dari aksi massa.
Dan kemudian juga memang apa namanya banyak karena salah satunya adalah misalnya memang kalau tadi Mas Tohari bilang berlebihan.
Tapi faktualnya begitu.
Faktual bahwa aksi massa itu tidak bisa kemudian kita seolah olah dipisahkan dari konteks politik.
Karena memang ini adalah bagian dari apa.
Skema dalam konteks demokrasi.
Jadi di Undang-Undang 998 juga mengatakan itu.
Tapi begini, saya sih memahaminya apa yang dikatakan Pak Tito beberapa waktu soal makar itu ada tiga hal.
Yang pertama memang ini adalah bagian dari baiting ya, memancing saja.
Kita pengen tahu.
Memancing teman-teman yang kemudian memang selama ini ada di belakang, ada yang sebagian ikut menjadi penunggang tadi.
Yang kedua memang juga untuk cross check sebenarnya.
Cross check apakah memang ada di antara.
Jangan-jangan ya di antara kita sendiri juga nggak clear.
Nah, yang ketiga memang ini menyangkut soal sebenarnya untuk kemudian memilah tadi.
Kalau dalam saya nyebutnya memilah karena apa?
Nah, sekarang itu kan yang kemudian ingin makar itu kan juga pelan pelan.
Model kayak kemarin ada bendera GAM dan sebagainya kan sudah dikeluarkan juga.
Tinggal dua tadi yang saya bilang.
Mudah-mudahan sih besok clear ya.
Karena asumsinya begitu berdoa bersama-sama dengan puluhan ratusan ribu, maka kemudian itu clear sama sekali.
Itu sudah keluar artinya besok 2 Desember.
Harusnya tidak ada.
Sudah tidak ada?
Tapi kan memang ini kan juga kita menyangkut soal media sosial booming ya.
Di mana kemudian orang kadang-kadang misalnya kayak kemarin 4.11 saya kebetulan di lapangan.
Orang memang pengen datang cuma pengen apa sih, rame saja.
Dia datang ke Istiqlal kemudian pakai baju, ada juga dikasih sebagian segala macam.
Kubu dan segala macam.
Tidak ada membayangkan misalnya akan sepanjang ini.
Jadi ketika kemudian misalnya diputuskan bahwa ada isu misalnya ketika dimunculkan bahwa polisi akan menersangkakan Ahok beberapa hari berikutnya.
Mereka bilang ya sudah kita tunggu saja.
Walaupun mungkin ada beberapa kemudian, ah coba deh kita kawal sampai kemudian ditangkap.
Kan begitu.
Begitu di apa namanya di penegakan hukum kan, tersangkakan, pengen ditahan.
Nah, nanti begitu pengen ditahan, pengen juga kemudian penahanan yang lebih.
Apa lebih, apa lebih, apa lebih.
Lebih dalam dan sebagainya.
Lebih lama dan sebagainya gitu.
Pak, sebenarnya soal isu tuntutan sebelumnya aksi ini kan sebenarnya beredar ketika ada keinginan untuk melakukan penahanan setelah Ahok itu tersangka begitu Pak.
Kan sekarang memang faktanya dari kepolisian memang sudah melimpahkan ini ke kejaksaan begitu.
Tapi kan kita tahu hari ini kejaksaan juga tidak menahan.
Saya tidak ingin bicara soal apakah ditahan atau tidak.
Tapi ini kan ditangkap lagi oleh mereka bahwa oh tidak jadi ditahan.
Nah, apakah ada jaminan besok itu tidak akan ada dalam kesepakatan mungkin bergulir soal ingin ditahan, ingin ditahan, ingin menginginkan penahanan Ahok, ingin menginginkan penahanan Basuki Cahayapurnama misalnya seperti itu.
Apakah sudah ada kesepakatan tidak berbicara lagi soal itu atau bagaimana Pak?
Kalau itu kita tidak sampai ke situ ya, mengatakan.
mengantisipasinya ada kesepakatan
Tapi sudah dijelaskan ya, sudah dijelaskan bahwa proses hukum itu berjalan.
Kalau soal penahanan kan sudah dijelaskan dari awal ada alasan subjektivitas dan objektivitas.
Objektivitas artinya bahwa memang penyidik memandang tidak perlu aja ada penahanan.
Nah, kalau nanti apakah ada jaminan mereka akan berbicara atau tidak ya.
Ya, saya kira itu kita kembalikan kepada beliau-beliau itu ya. Kemudian tentu dalam hal ini kita ingin menyampaikan bahwa kesepakatan kita adalah pelaksanaan ini damai.
Jangan sampai diprovokasi, tadi Pak Tohari juga menyampaikan, memprovokasi sehingga nanti timbul satu katakanlah kericuan.
Kericuhan kecil yang bisa berkembang ya.
Yang karena kita sendiri kan nanti hadir bersama-sama di situ ya.
Jadi tidak sampai kepada kita berharaplah jangan sampai ada terjadi sesuatu.
Dan harapan kita juga misalnya ada riak-riak kecil misalnya, ya dari masyarakat, dari umat sendiri di situ yang bisa menghentikan sendiri sebelum kita yang menghentikan. Itu salah satu dari poin-poin kesepakatan kita.
Jadi sudah ada memang panitia-panitia ininya Pak?
Ya, kita bangun panitia-panitia itu untuk bisa menjaga umat, menjaga pelaksanaan ibadah itu dengan baik, lancar.
Oke, Pak, sekarang kan terkumpul mereka itu ada di sejumlah masjid-masjid yang ada di ibu kota begitu.
Ini bagaimana menyebar tim pengamanan agar bisa mengawal mereka karena lokasinya memang dikhususkan di kawasan Monas saja kan Pak.
Ini bagaimana Pak pengaturan ini ya?
Ya, kalau soal taktis dan teknis di lapangan tentu kita punya.
Pola pengamanan terbuka dan tertutup ya.
Kita bangun komunikasi juga dengan para tokoh-tokoh ya, ada kontak-kontak person. Itu bagian yang sangat teknis ya.
Artinya dari awal kita mengawal itu ya kita sudah ingin memastikan bahwa pengawalan yang kita lakukan itu sampai kepada tempat tujuan dan di tujuan terlaksana kegiatan itu dengan baik.
Dan begitu keluar menuju luar daerah misalnya, itu juga berjalan dengan baik.
Nanti juga bila mereka yang tadinya naik kereta api, kita sudah bangun komunikasi juga dengan pihak kereta api untuk bisa membantu memulangkan kendaraan-kendaraan, bus-bus juga.
Artinya di sini bahwa Polri, TNI, dan pemerintah DKI itu siap untuk membantu fasilitas untuk terlaksananya ibadah ini dengan baik.
Ibadah ini berarti bahasanya dari kepolisian.
Ibadah begitu.
Saya kira kita harus sampaikan hal tersebut ya supaya masyarakat juga tidak berpikir dengan 411, situasi 411 ya.
Sangat beda sekali ya. Oleh karenanya juga kita berharap masyarakat bisa melakukan aktivitasnya seperti biasa.
Oke, Pak, sebenarnya yang Anda tangkap sendiri ketika 4/11 itu kan desakan untuk mengawal proses hukum, kemudian dijawab sudah akhirnya status tersangka terhadap Ahok yang diduga melakukan penodaan agama.
Soal keinginan penahanan terhadap Ahok ini hanya sebagian saja yang ingin punya kepentingan politis tadi, ataukah memang yang mengawal kasus hukum ini juga menginginkan hal itu?
Ataukah menunggu saja berjalan sampai ke pengadilan?
Ya, saya rasa ini kan ada faktor-faktor terutama pandangan tentang equality before the law.
Persamaan di depan hukum.
Orang ini kan juga melihat pada hal yang sama di masa lalu kan.
kasus yang lain maksudnya
Akan membanding-bandingkan kasus-kasus penistaan agama, kenapa kalau yang dulu ditangkap, bahkan sebelum diperiksa ditangkap, kok ini tidak, dan sebagainya.
Itu kan kayak hal seperti itu kan viral kan menjadi.
Menurut Anda itu sangat masif keinginan itu yang Anda tangkap?
Ya saya tangkap begitu.
Dan kami di.
Muhammadiyah ya menangkap saja apa yang tersurat ya.
Karena kalau menafsirkan yang tersirat itu menjadi spekulatif.
Seperti misalnya ketika orang membandingkan antara ini dengan Arab Spring.
Gerakan rakyat turun ke jalan, eksplisit minta Hosni Mubarak turun.
Minta Ben Ali turun.
Minta Mukhtar Hadi turun.
Itu memang eksplisit.
Kalau ini kan tidak kan.
Nggak nyampe ke situ.
Sampai sekarang bisa.
Indikasinya benar belum?
Orang yang optimis saya mengatakan tidak.
Bukan mengatakan belum.
Ya, sebagai orang yang optimis dan positif ya memandang hal ini.
Maka dari itu kami di Muhammadiyah misalnya ya merespon secara positif saja.
Misalnya tadi ketika saya berangkat ke sini, Muhammadiyah akan menyediakan tim kesehatan.
Kami berangkat ke sini mungkin sudah sekitar 35-36 ambulan sudah siap di PP Muhammadiyah yang dekat Tugu Tani.
Dengan tim medis.
Gagas aksi ini bukan.
Bukan, tapi kita akan kemanusiaan, jangankan ini umat Islam.
Gerakan gerakan kemanusiaan Muhammadiyah ini kan nggak peduli agama.
Ke Nepal pun mereka datang kan.
Kita juga punya kerjasama dengan Humanita.
Agrarian Forum Indonesia.
Organisasi-organisasi yang berbasis keagamaan yang bergerak di bidang penolong.
Ya, artinya supaya kita ini semua pihak mendinginkan suasana agar suasana juga kondusif, bagus.
Ya, apa yang tersurat yang kita ini dan kita merespon itu semuanya dengan positif juga.
Kami mempersiapkan itu.
Kebetulan saya ketua yang membidangi itu.
Ya, semua yang akan turun di sana sebagai relawan tim medis.
Jadi intinya tidak akan sangat mengganggu ketika tuntutan terhadap penahanan ini tetap digulirkan.
Maka tidak akan sangat mengganggu ya.
Akan merubah psikologi masa besok itu menurut Anda?
Saya rasa enggak ya.
Saya rasa enggak.
Itu juga diskusi diskusi yang kira kira akan dipidatukan besok seandainya masuk ke situ.
Itu juga diskusi-diskusi yang ada di media sosial.
Ini kan bukan sesuatu yang jumping melompat itu.
Saya rasa pihak kepolisian negara Republik Indonesia juga mengikuti diskusi media sosial arahnya ke mana.
Bahwa kemudian ada elemen elemen yang akan memanfaatkan itu secara politik pasti.
Tapi dampaknya tentu tidak.
Tapi kita harus menilai sebagai sebuah arus utamanya kan.
Nah, soal ada arus yang tidak utama, ya itu urusan Pak Martin. Nah, di
Pak Muradi, apa yang paling penting jadi catatan Anda kira-kira yang perlu diwaspadai betul oleh kepolisian dan mungkin dengan kemampuan intelijennya, bahkan juga mungkin TNI.
Karena kasus ini, proses hukum ini kan masih berjalan.
Ini sekarang masih baru dilimpahkan ke kejaksaan terlebih dahulu begitu kan ya?
Ya, yang paling sebenarnya memastikan bahwa buruh besok tidak turun juga.
Karena itu juga jadi.
Jadi apa, karena gini.
Buruh itu kan juga punya tuntutan yang kurang lebih diintegrasikan.
Kan bicara UMR, UMP, tapi kemudian diintegrasikan minta Ahok ditahan.
Kan juga sebenarnya agak tidak terlalu make sense untuk konteks itu.
Tapi itu dicoba kenapa? Karena memanfaatkan momentum.
Nah, yang kedua memang tadi mungkin Pak Martin juga bisa lihat nanti, ini saya masih khawatir sebenarnya.
Bukan khawatir dalam konteks penanganan, tapi ada panggung-panggung kecil tadi.
Panggung kecil ya, itu menjadi penting.
Juga diantisipasi.
Yang ketiga, ini menyangkut soal ketika pulang Pak Martin.
jadi kan kalau menangani
Kalau memang katakanlah misalnya saya hitung maksimal jam 5 sudah bersih.
Tapi kan dengan konteks misalnya kalau buruh besok masih hadir, maka itu akan menjadi rumit.
Karena ada terbelah fokus itu.
Karena 4 November itu juga ketika malamnya, ketika mau bubar itu yang jadi rusuh ya.
Nah, yang keempat ini ya tadi apa namanya memaksimalkan kerjasama dengan teman-teman di TNI.
Karena ini saya bilang sekali lagi, ini bukan hanya pekerjaan Polri.
Tapi juga ini pekerjaan besar yang kemudian juga harus diintegrasikan dengan teman-teman.
Sebagai penutup Pak Martin.
Bisa menyampaikan ke publik, ke masyarakat bahwa besok itu benar benar aksi yang tidak akan mengganggu akses publik.
Aman secara umum bagi mereka yang tidak ikut aksi.
Tapi bagi yang ikut aksi tetap bisa menyampaikan aspirasinya di tempat yang telah di.
Mungkin Pak bisa disampaikan.
Ya, saya kira kepada masyarakat Jakarta ya, khususnya yang akan melakukan aktivitas.
Silakan beraktivitas seperti biasa.
Polri itu sudah semaksimal mungkin merencanakan pengamanan di ibu kota.
Terkait dengan kegiatan ibadah yang akan datang.
Tentu dalam hal ini kami juga ingin memohon dukungan dari masyarakat.
Untuk bisa menjaga bersama sama ketentraman, keamanan yang ada yang selama ini sudah terbangun.
Untuk kita jaga bersama-sama.
Media sosial dipantau juga ini Pak ya?
Ya, itu jelas media sosial dan akan kita lakukan upaya-upaya tegas.
Kepada mereka yang melakukan upaya-upaya provokasi.
Baik, terima kasih Pak Martinus.
Terima kasih juga Pak.
Adrianto Tohari dan juga Pak Muradi.
Telah bergabung bersama kami.
Semoga besok memang benar-benar aksi yang super damai seperti yang dijanjikan.
Terima kasih, selamat malam.